Kementerian Kesehatan mengonfirmasi satu kasus cacar monyet atau monkeypox ditemukan di Jakarta.
Dengan temuan itu hingga saat ini total ada 2 kasus monkeypox yang terkonfirmasi di Indonesia.
Dalam diskusi sosialisasi kewaspadaan monkeypox secara daring pada 16 Oktober lalu, Ini secara global.
Anggota tim kerja Direktorat Surveillance dan Kekarantinaan Kesehatan Kemenkes, Cita Septiawati mengungkapkan,
Temuan terbaru ini dilaporkan pada 14 Oktober.
Sebelumnya kasus pertama monkeypox di Indonesia dilaporkan pada Agustus 2020.
Dan kasus pertama ini juga dilaporkan berada di Jakarta.
Sita juga menjelaskan secara global kasus monkeypox yang terkonfirmasi pada 26 September.
Ada lebih dari 90 ribu kasus yang ditemukan di 115 negara. Untuk Indonesia sendiri,
Dan jumlah kematian akibat penyakit ini dilaporkan ada 157 kasus.
Untuk Indonesia sendiri bahwa kita menemukan.
Kasus tahun 2022 yang kebetulan kasus tersebut merupakan kasus impor.
Karena tertularnya dari luar.
Dan ini berdasarkan rapid risk assessment kita di tahun 2000.
Itu di Indonesia resiko importasi ke Indonesia adalah cukup tinggi.
Dan belum lama ini kemarin kita mendapatkan laporan kembali.
Satu kasus, sehingga sampai dengan hari ini kita mempunyai dua kasus konfirmasi.
Keduanya berada di Jakarta.